Semuanya udah beres.
Gue udah berhasil singkirin Riza, pengawal pribadinya Andin.
Dan supir pribadinya si Andi.
Caranya juga gampang banget.
Gue tinggal bikin mereka semua ketiduran.
Dan setelah itu gue pecahin kaca mobilnya.
Sopir dan pengawalnya gue beresin.
Tapi sekarang mana, Pak, buktinya, Pak?
Sekarang di saat aku membutuhkan.
kayak begini doang

Doang, Pa.
mereka udah ngacurin

Benci sama Ricky juga. Jangan ngomong.
gak ada yang ngerti
Mereka udah ngancurin hidup aku, Pak. Mereka udah ngancurin.
gak ada yang ngerti
tidak ada yang ngerti
Gimana?
tidak ada yang ngerti
Kamu.
Kalau sampai Elsa nggak ngebiayain gue lagi.
Gue harus bergantung ke siapa coba?
Karena cuma dia satu-satunya orang yang bisa nolongin gue.
Ini orang yang pertama yang harus gue habis.
Terus siapa lagi ya?
Terus kaki tangan Andin.
Orang yang selalu menginfokan ke Angga.
Supaya Niza ngeburu gue.
Pokoknya empat orang ini.
Untung gue masih punya satu orang yang bisa gue andalin.
Ya diangkat lagi.

Hari ini kerja capek banget ya.
Kiki yang udah bertahun-tahun kerja fine-fine aja tuh.
Baru juga mau istirahat.
Udah dipanggil lagi.
Gue telepon kok nggak diangkat?
Cepetan telepon balik, ada tugas penting buat lo.
Kok chattingannya aneh gini ya?
Dia chattingan sama siapa?
Untung HP gue udah off.
Cuma suruh temen.
Pesan dari Ricky.
Dia minta gue suruh telepon.
Bisa jadi dia belum tidur.
Kenapa aku nggak tenang ya?
Kok aku nggak bisa tidur sih?
Rena udah tidur.
Sekarang udah tidur.
Terus kenapa aku nggak bisa tidur ya?
Padahal aku juga udah sholat tadi.
Aku tetap gak bisa tidur ini.
Halo Ki, ada apaan?
Sis, besok lo keluar sebentar ya.
Gue mau ketemuan sama lo.
Ntar kalau misalnya ditanya, bilang aja lo beli pulsa atau beli apa gitu.
Gue mau kasih lo sesuatu.
Kasih apaan? Kasih duit?
Bisa nggak jangan duit dulu mikirnya.
Gue mau kasih lo sesuatu.
Yang akan lo taburin ke penghuni Pondok Pelita.
Taburin apaan sih? Maksudnya gue gak ngerti deh.
Siska bisa nggak usah banyak nanya.
Pokoknya lo besok ketemuan sama gue, ikutin perintah gue.
Aduh Ki, lu jangan yang aneh-aneh ya.
Gue gak berani deh ah.
Lo tenang, sis. Lo gak bakal kebawa-bawa.
Aduh Ki, gue jadi gak tenang nih.
Udah ya sis, pokoknya iyain aja.
Iya, tapi lu tau gak sih, di sini tuh udah pada curiga sama gue, Ki.
Apalagi si Mbak Kiki tuh, bawaannya tuh curigaan terus sama gue.
Malah sinis banget lagi.
Kiki itu bukan ancaman yang serius.
Pokoknya lo denger gue sekali lagi.
Besok kita ketemuan di sekitar Pondok Pelita.
Ya, jangan banyak nanya lagi.
Yaudah, besok kalau gue udah dapat izin, gue langsung hubungin lu ya.
Udah dulu ya, gue tutup dulu teleponnya.
Aman deh, gak ada yang tahu kalau gue keluar kamar buat teleponan sama si Ricky.
Gak ada, udah pokoknya aman banget ya.
Semuanya pada tidur.
Tugas lo, lo tabur bubuk ini di makanan Andin.
Dan orang-orang terdekat dia.
Terus lo kabarin gue apa pun yang terjadi.
Dan lo kabarin gue juga. Mereka mau pergi ke mana pun.
Ini apaan, Ki?
Udah gak usah banyak nanya.
Pasti lo gak bakal takut kan kalau ada uang?
Lu bisa banyak uang segini dari mana?
Bisa nggak sekali lagi nggak usah banyak tanya.
Gue punya simpenan.
Lo jalanin aja apa yang gue suruh.
Aku boleh ikut mama boleh nggak?
Mama mau kerja sayang, Rena di rumah dulu ya.
Nanti Rena boleh sekolah lagi kok, nak.
Tapi untuk sekarang ini Rena di rumah dulu ya.
Bubuk yang udah diberikan sama Ricky.
Gue harus berhasil nih.
Mumpung Kiki lagi di dapur.
Gue ke belakang dulu lah.
Nasi goreng udah mateng.
Udah siap semuanya.
Oh iya bener.
Sebentar.
Sini ke situ.
Kiki.
Mbak Siska ngapain ke sini, mau bantuin Kiki?
Enggak, aku cuma mau ngambil gelas aja ke dapur.
Oh, baguslah soalnya udah selesai semuanya kok masakannya.
Kiki udah curiga dari semalam sama Mbak Siska.
Semoga ini bisa membuktikan kecurigaan Kiki selama ini.

Anda punya cara untuk bantu saya.
Sengaja saya ajak Yolanda.
Supaya dia bisa bantu saya mengenai perizinan untuk menyelidiki siksa ini.
Bu, ini nama kedua orang tuanya Siska ya?
Betul sekali, kedua orang tuanya Suster Siska sudah meninggal.
Kedua orang tuanya Siska itu sudah meninggal.
Jadi dia tinggal dengan kedua anak-anaknya.
Karena suaminya selalu berbuat masalah.
Nah kan, aneh. Kiki masuk dia keluar.
Kayaknya menghindar banget dari Kiki.
Untungnya Kiki udah siapin HP buat ngerekam.
Kiki emang pinter.
Apa Kiki nganterin makanan dulu aja kali ya?
Tapi biar di situ aja deh.
Silahkan Mbak Andin, Reina.
Kayak enak banget sih ini.
Nah, Mbak mau telur?
Boleh, ambilin.
Sayang mau telur?
Perut aku lagi gak enak, Mah.
Ntar gak kenyang loh.
Kenyang kok, Ma.
Tapi kalau lapar nanti makan roti atau makan apa ya?
Iya Bu, ada apa?
Aku mau minta tolong boleh nggak bikinin susu buat Rena?
Iya, Bu, baik.
Ibu udah keluar, Mbak.
Tadi ibu juga udah sarapan duluan.
Ini banyak banget loh.
Nanti mau bazir, masa harus saya ngabisin sendiri.
Kamu kasih aja sama yang di depan.
Semuanya ini nasi goreng telur sama ayam.
Kamu kasih semuanya.
Kalian juga ambil.
Jadi semua akan makan?
Makanan yang udah aku kasih bubuk.
Makasih, Sus Siska.
Diminum dong susunya. Menit. Makasih, Pak.
Joe.
Hmm.
makasih pa landlord
jangan ditunggu tunggu muncul joe
Tumben.
Ya Allah, ngantuk banget ini.
Apa gara-gara semalam kurang tidur ya?
Makanya jadi ngantuk banget ini.
Sal, aku mau ke kantor Maharatu ya.
Ada pekerjaan yang harus aku selesaikan.
Ya Allah, aku ngantuk banget ini.
Oh, Andin udah mulai ngantor lagi sekarang.
Semoga setelah ini kamu bisa aktif normal berkegiatan lagi di kantor ya.
Kita mau langsung ke tempat WO kan?
Nunggu apa lagi?
Ada hal yang perlu dibahas sebelum kita jalan.
Aku gak mau marah-marah lagi.
Aku gak mau ngerusak mood aku lagi.
Aku harus nunggu sebentar.
Cuman sebentar kok.
Jangan ngantuk, Pak.
Jangan tidur dong.
Tapi gak tau kenapa nih, Pak.
Belum pernah kayak begini loh, Pak.
padahal sebelumnya belum pernah kayak begini pak

Riza, bangun dong, Riza.
Wah, gak benar ini.
Aku harus kasih tahu nih di mana posisi aku sekarang.
Ya, data yang kita lihat tadi berbeda lagi sama info yang gue dapat sebelumnya.
Jadi kemarin tuh Mirna bilang.
Kalau Siska ini tinggal sama ibu dan anak anaknya.
Gue juga curiga dan gue sempet datang ke rumahnya.
Gue ketemu sama ibunya.
Dan ibunya bilang kalau suaminya udah meninggal.
Itu kan aneh.
Padahal Kiki tahunya kalau dia tuh selalu chattingan sama bapaknya.
Berarti selama ini kecurigaannya Kiki benar dong tentang Siska.
Tapi belum sepenuhnya aja.
Ya, tapi kalau menurut gue sih.
Kalau emang kita pengen tahu kebenarannya,
Ya kita jebak Siska secara langsung.
Tunggu dulu sampai.
Sebenarnya kita tuh butuh Kiki untuk membuka kedoknya Siska ini.
langsung diangkat aja
Kok kamu kayak panik gitu?
Ini gimana dong?
Mbak Siska masukin sesuatu ke makanan yang buat Mbak Andin sama seisi rumah ini, Mas.
Kok bisa sih?
Ya, Kiki nggak tahu.
Tapi Kiki punya rekamannya kok pas Mbak Siska masukin sesuatu ke dalam makanan buat Mbak Andin sama Reina.
Oke, oke, kamu tolong kirim sekarang juga video itu ya.
Mas, Kiki khawatir lagi sekarang Rena sama Mbak Siska masalahnya.
Oke, Ki, kamu sekarang jagain Rena.
Sekarang Bu Andin di mana?
Mbak Andin udah jalan, Mas.
Sudah gitu Mbak Andin tadi makan makanan itu lagi.
Ngapain dia share live ke kamu?
Nah itu dia, aku juga nggak paham, Beb.
Ditelepon juga nggak diangkat.
Ini masalahnya live locationnya bukan di Pondok Pelita, bukan di rumah nih.
Ya kalau di rumah apa nggak lebih aneh?
Ini maksudnya live locationnya berarti Andin lagi di suatu tempat.
Maksud dia nge-share buat apaan gitu, aneh.
Bu, Ibu Rosa, Bu, Bu, Bu. Bu.
Beneran kan, Bu, kalau ternyata Mbak Siska itu orangnya bahaya banget, Bu.
Tenang. Bahaya kenapa? Ada apa? Semuanya.
Mobilnya. Sopir dan pengawal.
Tinggal Andin sendiri.
Tidur dulu aja deh. Jangan.
Tapi masih tetap kalah sama gue seorang.
Gue lebih cerdas nih.
Kalian akan hancur nantinya.
Karena kalian udah bikin gue jadi sengsara kayak gini.
sebenernya satu kali lagi
Siska ternyata menyeramkan sekali.
Tapi who's sending her?
Siapa yang nyuruh dia?
Saya khawatir sekali Andin.
Itu bubuk itu bekerja. Aduh.
Menantu hamba ya Allah.
Saya mau cek gimana caranya.
Tunggu, tunggu, semoga dia, ya Allah.
Oh, dia lagi sama Reina lagi.
Semoga Rena gak kenapa-kenapa ya Allah.

Dokter ngapain di sini?
Kok gak main sama aku di kamar?
Duh, ini anak malah ngajak main lagi.
Mana gue lagi terancam.
Ayo sus masuk kamar.
Bentar dulu ya sayang ya.
Ya udah deh, Sus.
Kalau gitu aku panggil Miss Kiki aja ya.
Mainnya sama Susiska aja ya. Gue nggak bisa nih.
Yaudah sayang, yuk kita masuk, kita main.